Ratusan personel gabungan bersenjata lengkap diterjunkan untuk mengamankan peribadatan Jumat Agung di Katedral Jakarta Pusat Jumat pagi.
Usai menggelar apel, petugas gabungan bersenjata lengkap kemudian langsung melakukan sterilisasi dengan mengelilingi area gereja.
Sterilisasi dilakukan guna mengantisipasi adanya aksi teror maupun ancaman benda berbahaya di area gereja.
Kapolsek Sawah Besar AKP Maulana Mukarrom mengungkapkan 150 personel disebar di 6 titik area gereja katedral.
Untuk mengamankan peribadatan Jumat Agung yang digelar pada pukul 15 dan 18 sore nanti.
Selain melakukan pengamanan serta sterilisasi, petugas juga menyiagakan alat metal detector dan X-ray.
Untuk memeriksa barang bawaan jemaat sebelum memasuki area gereja.
Pada nanti dilaksanakan.
Pukul 15.00 dan yang kedua adalah di 18.00.
Untuk skema pengamanan hampir sama dengan kemarin.
Kuat personil juga kurang lebih sama 150 personil yang sudah terplotting di 6 titik.
Untuk sterilisasi sudah dilakukan oleh unit Jibom dari jam
Terus seluruh kendaraan jamaah diparkir di basement Masjid Istiqlal.
Belasan gereja di wilayah hukum Polres Ciamis, Jawa Barat dijaga ketat aparat gabungan bersenjata lengkap.
Meski ada kekhawatiran, kegiatan ibadah Jumat Agung berjalan hikmat.
Dengan menerapkan protokol kesehatan dengan menggunakan masker, cuci tangan hingga saling menjaga jarak dalam gereja.
Di Gereja Pantekosta Ciamis Kota, puluhan petugas TNI dan polisi bersenjata laras panjang
Mengamankan jalannya ibadah Jumat Agung.
Mereka berjaga mulai pintu depan hingga lorong pinggir gereja yang berbatasan dengan
Pemukiman. Masyarakat umum diminta melalui jalur lain untuk antisipasi kemungkinan penyusup.
Kepolisian pastikan pengamanan ketat akan dilakukan selama prosesi ibadah Paskah hingga Minggu nanti.
Meski ada kekhawatiran, jemaat dan pendeta mengaku aman, tenang dan nyaman melaksanakan ibadah Jumat Agung.
Mereka apresiasi kesiapsiagaan aparat gabungan yang mengamankan rangkaian ibadah Paskah.
Jumat ini sampai dengan hari Minggu untuk melaksanakan kegiatan ritual Paskah. Oleh itu kami bersama TNI akan mengamankan dan juga dari internal ya, dari internal juga ikut mengamankan kegiatan Paskah ini. Kami bisa beribadah dengan
Tenang, Pak. Ya, khusus sebenarnya sekali lagi kami berterima kasih kepada semua yang terlibat.